Kamu enggak, tapi aku yang keberatan.
Lagian aku udah janjian sama yang lain.
Coba kamu tebak.
Gantiin saya sebentar, sakit perut.
Buat apa kontak lagi sama Dija?
Kalau hari ini saya di ronsen.
Pasti kelihatan semuanya.
Semua udah berantakan.
Aku sempat mikir.
Jangan-jangan Kak Ubed marah sama aku.
Kalau iya dia marah.
Marah karena apa?
Aku pernah bikin salah apa?
Dija udah ngasih harapan.
Terus aku ditinggalinkan.
Gitu aja jadi masalah.
Kalau nanti ketemu.
Aku mau tanya ke Kak Ubed.
Kalau memang aku salah.
Tapi belum dapet.
Ini udah berapa hari?
Copet baru itu penting buat kita.
Terutama buat kamu.
Kamu kan butuh partner.
Saya kasih waktu 2 hari lagi.
Kalau masih belum dapat juga.
Tiada maaf bagimu.
tapi belum dapat juga
tapi belum dapat juga
tidak ada maaf bagimu
tapi belum dapat juga
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan. Terima kasih, hati-hati di jalan, semoga selamat sampai.
Tujuan. Gimana, Bos? Gimana apanya? Saya kira ada tugas buat saya. Enggak. Selamat siang, Bos. Siang.
Halo Kang Bro. Halo Mas Bro. Mau ikut mencari sesuap nasi, Bos? Boleh, tapi jangan sampai ganggu yang jualan.
Sama yang belanja. Siap, Bos. Ada keluhan dari pedagang nggak? Ada yang merasa keganggu nggak? Belum dengar ada yang merasa.
Ganggu, tapi mungkin semua udah bosen. Dia kalau ngamen nggak pernah ganti lagu, itu terus.
Bosen ah. Habisnya mau ke mana lagi? Gak tahu. Apa mau pulang aja? Males ah, nanti aku disuruh bantuin bikin.
Numbuknya yang slow atuh.
Kenapa sih kamu nggak mau bantuin keluarga kamu kerja? Tugas anak-anak itu belajar sama main, bukan.
Jangan terlalu slow.
Udah makannya? Udah. Ya udah, sekarang kamu gantiin saya. Udah mau pergi sekarang? Belum, standby. Biar begitu Prita turun, saya
Sudah siap. Mau makan di mana? Belum tahu. Mau makan apa? Bakso cuanki. Nggak bosan? Habisnya mau jajan.
Apa? Nggak tahu. Kemarin Kang Jamal ke sini. Pasti bukan mau beli sepatu. Nggak jelas dia mau apa. Dia ngomong apa? Ngebandingin kondisi.
Mungkin dia mancing saya buat kembali ke kerjaan lama.
Kalau yang sebenarnya gimana?
Kamu mau kembali ke bisnis yang lama atau
Kalau nggak ada.
Ya sekali-kali ngajak makan atuh.
Di tukang bakso tahu yang kemarin. Mau?
Di pasar mungkin kelihatannya enak.
Tapi status kerjaan kita nggak jelas.
Apalagi sekarang kondisinya makin kacau.
Kita nggak tahu kejadian yang sebenarnya gimana.
Tapi di pasar, di terminal, di jalanan lagi ada masalah.
Masalah yang risikonya tinggi buat kita.
Terus kamu sendiri gimana?
Kalau cuma mau ngajak ngobrol aja, males ah.
Kalau sambil makan bakso cuanki gimana?
Yang gaya sedikit atuh Kak Uyan.
Memangnya nanti kalau aku bilang mau apa, kalian mau?
Hasil pertandingan tinju Porda.
Kalau saya menang.
Saya terus ngejar mimpi saya.
Buat jadi petinju profesional.
Saya mau bangun dari mimpi.
Cari kerja full time atau usaha?
Saya belum tahu.
Mau kerja di mana?
Mau usaha apa?
Yang pasti nggak bertahan jadi pelayan di toko jeans.
Penghasilannya kurang bisa diandalkan buat masa depan.
Kalau punya toko sendiri?
Kalau itu mungkin iya.
Tapi modalnya dari mana?
Ya dari Kak Uyan lah.
Kan Kak Uyan yang ngajak.
Ah, kamu mah rumit.
Cuma diajak ketemuan aja susah.
Gak mau modal.
Kalau kamu nggak mau ya udah nggak apa-apa.
Yaudah, saya jalan dulu.
Mau langsung kerja?
Mau mampir dulu ke pasar, ketemu dik dik.
Sebentar lagi waktunya makan siang.
Mau aku temenin?
Enggak, nemenin aja.
Kamu gak ikut makan?
Ya, kalau kamu tega.
Kalau kamu mau neraktir, aku nggak keberatan.
Tapi aku yang keberatan.
Lagian aku udah janjian sama yang lain.
Coba kamu tebak.
Gantiin saya sebentar.
ya udah kalau kamu gak bisa
Kalau kamu nggak bisa.
ingat jangan forok

Makan.
Bisa nunggu sebentar?
Nunggu teman saya selesai dari WC.
Tunggu dulu, aku kan belum selesai makannya.